Kembali kami hadirkan Prime News Special.
Mimpi menjadi partai papan atas pada Pilpres 2019.
PKB justru lebih memilih mengusung kader terbaiknya sebagai calon wakil presiden.
PKB mulai sibuk mempromosikan hingga menampilkan baliho Muhaimin Iskandar.
Atau yang lebih dikenal dengan nama Cak Imin.
Sebagai cawapres di penjuru tanah air.
Untuk menentukan calon presiden yang diusung.
PKB justru menanti hasil akhir kinerja Presiden Joko Widodo.
Masuk dalam partai koalisi serta memiliki konstituen tetap dari warga Nahdlatul Ulama.
Kini PKB mencoba mengemas golongan anak muda sebagai konstituen baru.
Ini menjadi bagian dari cara PKB memanfaatkan peluang untuk menggait suara.
PKB selama ini konsisten mengambil posisi sebagai kubu partai koalisi.
Sejak era Presiden Susilo Bambang Yudhoyono hingga pemerintahan Joko Widodo.
Keputusan PKB ini dengan alasan mencoba mengatasi problem masyarakat.
Seperti keluhan para petani dan nelayan.
Di era kepemimpinan Jokowi,
Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar.
Ikut mengkritik kebijakan Menteri Susi Pujastuti.
Yang ia nilai lebih merugikan nelayan.
Cak Imin merasa para nelayan semakin kelaparan.
Setelah adanya larangan penggunaan cantrang oleh Menteri Susi.
Jadi Bu Susi itu pada dasarnya bagus.
Dari segi apa yang disebut sebagai penjaga kelestarian laut misalnya.
Oke, satu saat harus semua dilarang.
Tapi harus ada proses pergantian.
Dari alat cantrang harus pemerintah.
Sediain alat apa lagi dulu.
Sebagai alternatif pencarian makan ini.
Kasih solusi hidupnya apa, makannya apa.
Jadi sekarang solusinya nggak ada, tapi kemudian.
Dalam perebutan bursa calon presiden,
PKB justru lebih serius mematangkan pencalonan Cak Imin.
Sebagai calon wakil presiden.
Bahkan PKB tidak menentukan Cak Imin nantinya sebagai cawapres.
Untuk mendampingi Joko Widodo maupun calon presiden lain.
Saya sebagai calon presiden.
Berbeda dengan Golkar, Nasdem, P3, Hanura, dan PDIP.
Yang sudah menyatakan mengusung kembali Joko Widodo.
Sebagai calon presiden pada masa periode 2019.
Hingga saat ini, PKB belum juga menetapkan nama calon presiden.
Dengan alasan menunggu hasil akhir kinerja Presiden Jokowi.
Dalam periode pertama.
Adu strategi dalam bursa calon penguasa tak terbendung.
Memiliki modal politik yang mumpuni.
Yakni pernah menjabat Wakil Ketua DPR serta Menteri Tenaga Kerja.
Membuat Caimin optimistis mencalonkan diri.
Maju jadi wakil presiden pada periode 2019.
Meski belum menentukan siapa presidennya.
Horas Manihuruk, CNN Indonesia.
Baik, langsung saja saat ini saya sudah bersama
Dengan Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa.
Atau Caimin. Selamat malam.
Selamat malam, assalamualaikum.
Cak Imin, ini paling menarik tentu saja kesempatan Prime News.
Ketika melisting nama Caimin untuk bisa diwawancara.
Dalam edisi spesial Prime News ini adalah.
Pertanyaan pertama teman-teman semua redaksi itu adalah.

Yang kemudian mempromosikan di segala penjuru daerah.
Bahkan rame di Bekasi, rame di mana-mana lah.
Tapi pertanyaannya kenapa cawapres, Cak Imin? Kenapa itu?
Ya, pertama tentu ini kegairahan dari teman-teman.
Yang saya hanya mengizinkan menyetujui untuk di.
Semacam promosikan begitu.
Di berbagai billboard dan deklarasi deklarasi.
Tentu teman-teman dan saya juga setuju mempertimbangkan bahwa.
Kita harus hormati Pak Jokowi sebagai presiden yang sedang bekerja.
Lalu kita lihat kinerjanya cukup positif.
Kemudian sopan santun kita kepada beliau.
Maka calon wakil presiden tentu realistis.
Menjadi hal yang realistis.
Di satu sisi, di sisi yang lain.
Tentu memang apa yang terjadi akhir akhir ini adalah.
Kita bersifat melengkapi.
Dari kebutuhan Pak Jokowi atau Presiden Jokowi.
Dalam mengelola pemerintahan.
Sebagai pengusung saat dulu.
Maupun sebagai pendukung pemerintahan ini supaya sukses.
Kalau saya tiba-tiba dicalonkan teman-teman sebagai capres.
Maka saya khawatir mengganggu konsentrasi beliau.
Dan tentu menjadi tidak baik.
Koalisinya jadi nggak apa ya, nggak hangat lagi, nggak nyaman lagi ya begitu.
Khawatir akan bisa ke perbedaan-perbedaan menteri-menteri PKB.
Meskipun ada yang nanya kalau capresnya nggak ada gimana?
Saya jawab, ya cawapres yang nggak punya capres namanya cawapres jomblo. Saya bilang.
Khawatir, itu nggak khawatir Cak Imin disebut cawapres jombo.
Kayaknya sih tidak ya.
Karena lihat gairah teman-teman di bawah.
Kemudian hasil survei dan berbagai semangat yang muncul.
Dari dalam maupun dari luar.
Keluarga besar NU dan PKB saya kira.
Kita punya kesempatan lah untuk ikut mengisi kepemimpinan.
Jadi intinya itu adalah kegairahan seluruh kader PKB di bawah.
Yang kemudian tetapi bertemu dengan titik realistis.
Dan termasuk menghormati Pak Jokowi sebagai presiden.
Sekarang sedang apa namanya memerintah begitu ya.
Dan PKB berada di dalamnya.
Jadi itulah kemudian menjadi alasan utama.
Nama Cak Imin tetap diusung sebagai terbaik.
Tapi memang sampai cawapres saja.
Artinya apakah kemudian publik juga bisa bertanya.
Oh, artinya Cak Imin dan PKB ini akan berjuang untuk menjadi cawapresnya Pak Jokowi di 2019.
Sudah fix itu? Saya kira begitu perjuangan ini.
Karena sampai detik ini.
Capres yang definitif baru Pak Jokowi.
Dan kita juga cinta sama Pak Jokowi.
Kita juga berharap bisa membantu beberapa titik kekurangan.
Yang menyertai Pak Jokowi.
Dari segi gerakan Islam.
Dari segi kalangan muda.
Dari segi ke-NU-an yang.
Itu dianggap oleh teman-teman sebagai kesempatan.
menyukseskan lebih lainnya
Sukseskan lebih laju lagi pemerintahan Pak Jokowi.
Jadi kalau misalnya berbicara soal nantinya misalnya ketemu dengan Pak Jokowi.
Katakanlah perjalanannya mengarah ke sana.
Jadi tiga hal utama itu tadi yang membuat.
Seorang Muhaymin Iskandar memilikinya lebih untuk melengkapi seorang Joko Widodo.
Yang pertama tadi apa saja, Cak Imin?
Yang pertama kebutuhan.
Gairah keislaman akhir-akhir ini begitu menguat.
Yang saya kira harus ada jalan keluar.
Sehingga tarikan ekstremisme fundamentalisme tidak terjadi.
Sehingga harus ada yang mewakili di dalam arus menuju transformasi umat Islam ini.
Transformasi itu adalah jangan sampai arus ini.
Tidak di dalam kerangka Islam moderat.
Atau Islam yang rahmatan lil alamin.
Yang kategorinya adalah jalan agar tidak terjadi.
Apa namanya, kebuntuan di dalam politik maupun aspirasi.
Karena kalau sudah sampai ke jalan ekstremisme itu yang berbahaya.
Berbahaya. Jadi istilahnya posisi kita ini adalah.
Memberikan jalan keluar dari gairah.
sehingga tidak terjadi kegairah keislaman
Supaya tidak cenderung frustasi dan menjadi fundamentalisme.
Tapi tidak bisa juga menghambat gairah keislaman.
Tidak bisa dihambat.
Hari ini umat Islam Indonesia, kita lihat aja di Jakarta.
Teman-teman yang menggunakan jilbab, kerudung, orang-orang pengajian yang tumbuh.
Jumlah peserta umroh begitu tidak terbendung.
Ini harus ada jalan keluar yang aspirasinya tersalurkan dengan lancar, tidak buntu.
Dan kemudian ada jalan keluar di kepemimpinan dan policy dan kebijakan.
Dan ada beberapa faktor lain tadi ya, selain sebagai tokoh moderat.
Dan kemudian tadi mewakili kelompok intelektual muda begitu ya, dan Nahdlatul Ulama seperti itu.
Tapi itu kan tadi kalau bicara dengan Pak Jokowi.
Tapi Pak Jokowi ini kan list cawapresnya kalau dilihat di berbagai survei kan panjang juga begitu.
Nah, apakah memang PKB akan berfokus berjuang ke sana?
Ataukah seperti kata Caimin yang sempat saya dengar tadi.
Bahwa sampai sekarang capres yang definitif masih Pak Jokowi.
Hanya Pak Jokowi per hari ini. Sampai hari ini belum ada satupun capres lain kan.
Pak Prabowo misalnya sampai hari ini juga tidak ada tanda tanda melakukan.
Apa namanya, deklarasi diri, yang lain juga belum ada.
Sambil kita lihat nanti apakah ada.
Tapi artinya bisa disebut juga PKB menunggu itu, menunggu calon calon presiden yang lain.
Ya, selagi belum ada saya kira tidak usah menunggu.
Kita berharap bisa melengkapi apa yang Pak Jokowi lakukan hari ini.
Karena ini ada kritik juga begitu dari apa namanya salah satu analis politik Bang Kodari begitu ya.
Kalau misalnya mencalonkan cawapres tapi tidak jelas arahnya mau kepada siapa.
Menawarkan diri kepada siapa begitu.
Artinya bisa ke kanan, bisa ke kiri, bisa ke Pak Jokowi, bisa ke Pak Prabowo.
Misalnya suatu saat akan mendeklarasikan diri.
Bisa juga ke poros yang disebut Pak.
Sby dan PKB punya jejak begitu ya di sana.
Begitu untuk berkoalisi dengan kubu Demokrat ya.
Kesannya jadi pragmatis.
Menurut PKB itu hal yang sah sah saja, wajar saja, atau bagaimana dalam konteks
Ya, dalam hal konsentrasi tentu ada priority.
Priority yang hari ini ada sebagai capres definitif dan kita lihat cocok ya Pak Jokowi.
Saya sebagai pribadi.
Tentu itu cara pandang pribadi saya.
Ada mekanisme internal partai yang harus dilalui.
Maupun konsultasi dan komunikasi dengan para kiai dan ulama.
Tapi secara pribadi saya melihat Pak Jokowi lah yang hari ini kita rasa sangat tepat untuk kita dukung.
Sebagai calon presiden dua ribu.
Baik, kalau kita lihat ya hasil Rakernas di Bali.
Beberapa hari yang lalu, akhir pekan lalu ya, kita lihat PDI Perjuangan pun akhirnya mendeklarasikan.
Dukungannya kepada Joko Widodo.
Dan sebelumnya partai-partai yang tergabung dalam parlemen.
Yang juga tergabung dalam pemerintahan Jokowi.
Sudah juga mendukung.
Artinya ada 5 partai parlemen yang mendukung Pak Jokowi di pemerintahan.
Sudah mendeklarasikan diri.
Yang belum adalah PKB dan PAN.
Apa yang menjadi alasan PKB sampai sekarang?
Belum menyampaikan dukungan kepada Pak Jokowi.
Kalau misalnya nada kalimat atau apa pemikiran Cak Imin yang baru saja saya dengar tadi.
Sepertinya memang mengarah ke Pak Jokowi.
Ya, saya kira proses waktu saja.
Karena pada dasarnya PKB punya schedule proses pilpres itu tiga tahap ya.
Yang pertama hari ini adalah penyerapan aspirasi dari para kiai, para ulama, para konstituen.
Juga survei tertutup yang kita lakukan.
Yang kedua adalah mekanisme konsultasi antara ulama-ulama NU dengan PKB.
Yang ketiga, ujung terakhir adalah.
Musyawarah Pimpinan Nasional.
Skedul yang sudah ditetapkan sejak muktamar yang lalu.
Musyawarah pimpinan nasional itu pada bulan Juni yang akan datang.
Tentu kita akan ikuti tahap itu.
Meskipun saya secara pribadi tentu.
Saya kira kok belum ada alternatif selain Pak Jokowi.
Per hari ini ya, per hari ini.
Walaupun itu belum menjadi alasan yang kuat untuk segera mendeklarasikan.
Ya, itu pribadi saya sebagai ketua umum.
Meskipun saya akan harus taat apa pun keputusan partai.
Ke mana arah yang terbaik buat bangsa ini.
Oke, setelah jeda, Caimin, kita akan berbicara tentang istilah yang mungkin juga baru didengar oleh publik kita.
Coattail effect begitu ya.
Efek dari kerah jas istilahnya.
Artinya pemilu serentak memiliki efek yang seperti itu.
Nanti kita akan ulas lebih lanjut dan apa strategi PKB seperti.
Kita akan segera kembali mewawancarai.
Muhaimin Iskandar setelah jeda berikut.
Belum pernah saya sampaikan.
Ini rahasia sebetulnya, tapi nggak apa-apa saya sampaikan di sini. Iya.
Bahwa masih ada dialektika di dalam tubuh kalangan NU dan PKB.
Baik, saya masih bersama dengan Muhaimin Iskandar.
Atau yang lebih dikenal dengan Cak Imin.
Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa Cak Imin.
Ini kan kemudian tahun depan.
Pemilu di Republik ini akan mencatatkan sejarahnya.
Karena memang inilah pemilu yang dilakukan secara serentak.
Pertama kali pemilu legislatif dan pemilihan presiden. Gitu.
Yang kemudian menjadi kajian para analis juga.
Mengatakan ini tentu saja akan merubah strategi strategi.
Berkontestasi para partai politik itu.
Ada istilah kotel efek dan kemudian dipelajari dan lain sebagainya.
Artinya jauh-jauh hari harusnya partai itu sudah.
Mengusung nama apa namanya figur tertentu sebagai calon presidennya.
Atau mungkin kalau PKB calon wakil presiden.
Tapi pertanyaannya kemudian, apa yang membuat PKB
Belum mengumumkan nama calon presidennya.
Kalau saya milih PKB, calon presidennya pasti ini begitu.
Tidak khawatir PKB akan kehilangan momentum itu?
Ya, tentu ini mazhab yang paling kuat.
Di dalam tubuh PKB sendiri juga kalangan NU.
Bahwa kotel efek ini harus menjadi pertimbangan PKB.
di pemilu dua ribu sembilan belas
Yaitu bahwa pilpres bersamaan dengan pileg.
Karena itu mazhab ini di PKB lebih dikenal dengan mazhab teh manis.
Teh manis minumannya.
Nah, madhab ini sangat kuat.
Siapa pun capresnya, Cak Imin harus wapresnya.
Itu sangat kuat yang ingin pokoknya harus muncul.
Kalau perlu bikin poros baru.
Kalau perlu kerjasama dengan siapa pun.
Ini menguat karena khawatir kalau tidak sampai muncul dalam Pilpres 2019 nanti.
Ya, kotel efek akan berbahaya buat perolehan suara PKB.
Ini mazhab yang kuat.
Meskipun saya harus bertindak objektif.
Gara-gara apa pun makanannya, teh manis minumannya.
Cawapresnya Caimin.
Terus jadi jomblo juga jadi masalah kan gitu.
Karena itu per hari ini saya selalu mengingatkan kepada teman-teman.
Realistis lah dalam berpikir supaya hari ini Pak Jokowi itu.
Ya, satu-satunya yang paling jelas posisi untuk kita ikuti.
Meskipun madhab ini sudah jangan putuskan dulu.
Sehingga sampai hari ini kita belum bisa memutuskan karena tarik menarik kotel efek ini. Sampai.
Kapan itu akan bertahan?
Apa namanya, bertindak secara ideal tadi artinya.
Tidak buru-buru mazhab yang tadi.
Begitu siapa pun capresnya, cawapresnya harus Caimin gitu.
Itu kan tentu ada dinamika dengan partai partai lain juga.
Tapi kalau terlalu saklek di situ juga.
Maka bisa suatu saat malah nggak akan bersama siapa siapa.
Ya, saya juga mengingatkan.
Saya juga mengingatkan teman-teman.
Bikin poros baru itu tidak mudah.
Misalnya ada poros baru.
PAN Pak Zul.
Ya, Pak Zul merasa paling ketua MPR.
Jadi sulit memposisikannya.
Artinya tidak ada tokoh.
Susah mencari tokoh yang lebih.
Tentu ini mungkin.
Bisa jadi tidak terjadi.
Nah, menunggu itu saya kira.
Harus ada proses pematangan cepat.
Kita berharap paling akhir.
Kalau scheduling time DPP.
Sama hasil muktamar yang lalu.
Memang Juni sebetulnya.
Tapi kalau cawapres?
Artinya kalau ada poros baru.
Caimin akan tetap bertahan cawapres?
Ya, tentu perkembangan akan menentukan.
Kalau misalnya tadi saya sebut.
Ya tentu orang PKB.
Akan minta presidennya PKB.
Itu wajar saja.
Baik, kita akan simak dulu analisis dari.
Hanta Yuda yang merupakan Direktur Eksekutif.
Dari Poltracking Indonesia.
Terkait kemungkinan hitung hitungan.
Adanya poros baru ya berikut ini.
PKB menurut saya tadi Mas Indra.
Juga menunggu itu.
Ada kemungkinan tidak harus dengan Pak Jokowi.
Karena kita bisa melihat di DKI.
Saya lebih enak menggunakan data ya.
Itu terkonfirmasi di DKI.
Ternyata PKB tidak bergabung.
Di koalisi PD Perjuangan.
Ini juga masih memungkinkan.
Karena masih 2 tahun.
Kalau ada ruang.
Ruang manuver bagi PKB.
Masih mungkin dua kemungkinan.
Ke Prabowo mungkin paling kecil ya.
Tapi ke Jokowi atau ke SBY.
Ke porosnya SBY.
Jadi memang sudah diprediksi juga bisa ada tiga poros itu.
Ya, itu teman-teman saya yang madhab kotel efek.
Udahlah, pokoknya nggak usah diputus.
Kita lihat saja yang penting. Nggak usah diputus maksudnya apa?
Jangan putus dulu.
Kita putuskan nanti setelah yang pasti Cak Imin.
Jadi capres atau cawapres.
Ini masih berdebat terus di dalam PKB.
Itu akan katakanlah dalam forum resmi kapan akan ditentukan itu kira-kira?
Sebetulnya kalau musyawarah pimpinan nasional terjadwal Juni.
Tapi saya mengingatkan kepada para madhab kotel efek ini.
Jangan terlampau lama.
Supaya harus ada kepastian kepada apa.
Proses.
Tapi teman-teman sudah jangan diputuskan.
Kita harus lihat perkembangan.
Itu pinginnya diperpanjang terus.
Tapi kan Caimin sebagai ketua umum memang punya tanggung jawab moral untuk segera menentukan langkah PKB ini ke mana.
Saya selalu mendorong untuk percepatan keputusan.
Tapi di PKB itu kan ada Dewan Syuro.
Ketuanya Kiai Dimyati Rais.
Yang juga punya pandangan, punya sikap.
Yang itu juga menjadi dialektika yang.
Yang cukup dinamis lah di dalam PKB sendiri.
Lebih nyamannya kira-kira suara atau gairah di bawah itu lebih ke koalisi mana sih?
Karena kalau kita lihat kan PKB ini juga partai yang disiplin berkoalisi selama era pemerintahan Pak SBY.
Kemudian juga disiplin berkoalisi di era pemerintahan Pak Jokowi.
Paling tidak kebijakan-kebijakan nggak pernah beda.
Mungkin beda saat ya, tapi ini beda ya.
Dukungan pilkada DKI lalu putaran pertama.
Kalau mau jujur saya sampaikan.
Ini belum pernah saya sampaikan ke Pak Jokowi dan teman-teman pendukung Pak Jokowi.
Kalau jujur saya sampaikan, di kalangan ulama dan kiai itu masih terbelah.
Sebelah ada yang sangat pokoknya apa pun Pak Jokowi.
Tapi ada juga sudah saatnya alternatif.
Itu kalau jujur. Itu juga banyak juga?
Banyak juga, terutama di Jawa Timur, Jawa Tengah.
Nah, ini belum pernah saya sampaikan.
Nah, ini rahasia sebetulnya, tapi nggak apa-apa saya sampaikan di sini.
Bahwa masih ada dialektika di dalam tubuh kalangan NU dan PKB.
Bisa dikatakan ini faktornya tadi ya, belum mengumumkan tadi.
Kita tunggu.
Ini sedang dijalin komunikasi antar para Dewan Syuro, Kiai dan ulama untuk.
Secepatnya saya bilang jangan lama-lama supaya ada segera kepastian.
Jadi ini apa namanya gejolak yang sama tidak ketika dukung mendukung atau sudah saatnya mendukung atau tidak mendukung saat pilkada DKI lalu?
Betul, ini hampir sama Pilkada DKI yang lalu.

Para kiai, para ulama 2014 terbelah.
Ada ke Pak Jokowi, ada yang Pak Prabowo, terutama di Jawa Timur.
Tapi kita akhirnya putuskan Pak Jokowi.
Nah, pilkada DKI kristalisasi sudah sangat kuat.
Para kiai juga bersatu kan begitu untuk anti Ahok waktu itu kan.
Nah, pada posisi ini berimbas dan tentu saja suasana dampak Pilkada DKI masih sangat terasa hari ini.
Ini juga yang menjadi PKB agak terlambat mengambil keputusan karena psikologis DKI ini masih sangat sangat menguat di dalam dinamika pandangan-pandangan PKB soal pilpres.
Tapi ini bukan terkait dengan soal SARA ya, Cak Imin ya?
Nanti dijawab Cak Imin, karena kita akan bicara politik kebangsaan setelah jeda berikut. Tetaplah bersama Prime News Special.

Jangan tanya apa agamanya, tapi tunjukkan apa prestasi dan kemampuannya.
Selama ini ada misteri yang sempat dipertanyakan juga.
Apa yang membuat PKB yang rajin disiplin dalam berkoalisi sampai saat ini pun belum mengumumkan?
Kalau kita ingat di 2014 ya, ketika setelah pemilu legislatif PKB salah satu partai yang di awal mendukung.
Pak Jokowi begitu. Artinya sikap sudah jelas.
Dialog tidak last minute.
Tapi kali ini kan menjadi pertanyaan, kenapa ini Cak Imin?
Lama apa yang buat? Ternyata tadi Cak Imin menyatakan.
Sempat di bawah kalangan ulama.
Masih terbelah soal dukung mendukung itu akan ke arah.
Mana Pak Jokowi atau cari alternatif.
Yang lain. Walaupun itu tidak disebut.
Pak Prabowo ya?
Cari alternatif yang lain. Alternatif ada.
Kental di mana, Cak Imin?
Di Jawa Barat kah, di Jawa
Tengah kah, di Jawa Timur kah, di daerah lain.
Tiga Jawa, Jawa Timur.
Jawa Barat, Jawa Tengah. Itu terbelah. Tiga itu terbelah.
Yang sekarang ini lagi kita rajut.
Agar segera ada satu keputusan.
Karena kami menjelaskannya.
Emosi tidak bisa.
Kan ada juga emosi pengaruh.
Terutama di Madura ini, pengaruh DKI.
Itu begitu kuat, silakan dicek saja.
Begitu kuat. Fanatisme.
DKI itu terutama di kawasan.
Tapal kuda itu begitu kuat.
Yang itu butuh waktu untuk kita.
Di sisi yang lain.
Kita juga menyadari sepenuhnya.
Kesimpulan kami di DPP, kita ingin.
Keputusan terakhir adalah keputusan.
Jumhur, jumhur itu mayoritas.
Setidaknya kalau ada yang tidak setuju itu.
Sehingga keputusan jumhur ini menjadi.
Seperti kita memutuskan Khofifah.
Pak Saifullah Yusuf di Jawa Timur.
Kita akhirnya menggunakan itu.
Jumhur. Jumhur itu yang terbanyak.
Yang terbanyak ulama maunya ke mana?
Akhirnya dihitung, dihitung, dihitung, dikumpulin.
Ketemulah jumhur. Jumhur itu adalah sampai kepada.
Nah, kita juga ingin seperti itu.
Itu tidak menciptakan faksi di dalam tubuh PKB?
Kalau sudah jumhur.
Di NU pun tidak akan pecah.
Tapi kalau tidak sampai jumhur.
Atau sebagian kecil atau keputusan sepihak.
Itu yang pasti berakibat perpecahan.
Saya masih penasaran kenapa kemudian ini.
Adalah akibat dari sisa Pilkada DKI.
Karena kalau kita lihat PKB ini kan apa?
Moderat ya, NU dan lain sebagainya.
Sebenarnya bukankah itu justru
Tidak pernah mempermasalahkan hal hal yang terkait dengan.
Sering dikatakan sara ya, begitu ya?
Dampaknya bukan ke PKB.
Dampaknya adalah ke sebagian kiai.
Yang sampai hari ini harus kita jelaskan.
Harus kita istilahnya bersihkan cara pandang.
Yang itu menjadi terpaku kepada peristiwa yang sudah selesai.
Ini kalau di PKB dan NU sih nggak terpengaruh.
Tapi bahwa kemudian di Tapal Kuda dan Madura.
Itu masih ada semacam gairah yang.
Tapi yang paling penting dari situ adalah solusi.
Solusi dari kegairahan umat Islam ini apa?
Solusi yang pertama, jangan sampai aspirasi itu tertutup atau buntu. Buntu.
Kalau buntu itu tarikan ke belakangnya atau feedbacknya jadi keras.
Yang pertama harus tersalurkan.
Tersalurkannya adalah aspirasi itu tersimbolikan pada kepemimpinan nasional.
Tersimbolikan dalam kebijakan politik pemerintah.
Tersimbolkannya dalam beberapa keputusan keputusan yang tidak salah.
Yang kedua yang harus dilakukan adalah bagaimana agar pendidikan pendewasaan.
Politik melalui semacam pentingnya Islam inklusif.
Pentingnya Islam moderat.
Pentingnya Islam rahmatan lil alamin ini yang menjadi pekerjaan.
Terutama di dunia sosmed. Ini.
Ini kerjaan pendidikan politik yang tidak mudah.
Terutama di kalangan sosial media kan.
Kalangan kita juga tidak secepat perkembangannya dengan kalangan yang lain.
Yang ketiga tentu harus ada semacam keberpihakan kepada yang paling menderita.
Atau yang paling miskin lah, senjangan.
Kesenjangan, ketidakadilan itu pemicu.
Ini harus diatasi.
Gap gap gap Gini rasio harus dipersempit.
Kalau ini diatasi, insya Allah tidak akan terjadi apa-apa.
Hal yang seperti ini tadi pernah disampaikan ke Pak Jokowi sebelumnya atau belum pernah sama sekali?
Sering kita diskusi.
Pak Jokowi pernah tanya sih kenapa sih PKB belum mau dukung saya, pernah nggak nanya nanya seperti itu?
Ya pasti, kita sering ditanya pasti.
alasan itu yang disampaikan sebelumnya ya
Tidak langsung ditanya oleh teman-teman yang mewakili Pak Jokowi lah sering nanya.
Ya tentu saya sudah jawab bahwa saya ingin pilpres ini mendukung Pak Jokowi dengan kemenangan yang utuh.
Jangan sampai terbelah, jangan sampai ada berakibat pada perpecahan.
Tetapi jumhur tadi.
Jadi kalau kita dukung Pak Jokowi itu betul-betul dukungan yang fix, bukan hanya saya ngambang sendiri gitu.
Kalau saya dukung, saya pribadi sudah sangat setuju dan mendukung. Ini menariknya.
Awal Januari peresmian kereta bandara ya.
Caimin berdua dengan Pak Jokowi ada dalam kereta itu gitu. Caimin pakai batik, Pak Jokowi baju casual ya.
Kaos casual gitu kalau tidak salah. Sempat ada perbincangan yang didengar wartawan bisik-bisik yang empat, kalau tidak salah istilahnya empat bagus.
Kemudian apa namanya disebut Pak Jokowi menyebut akan mantap lagi kalau PKB tetap di dalam.
Itu apa sih yang dibahas? Apakah itu bagian dari mengajak PKB ayo dong jangan ke mana-mana?
Dari semua pembicaraan yang kita senang itu ya bagus bagus bagus itu.
Tentu banyak sekali yang kita bahas, terutama bagaimana pemerintah ini sukses dan kita betul-betul menjadi penopang kesuksesan itu.
Kalau soal pilpres ya intinya beliau juga menghormati, menghargai dan memberi waktu pada kita untuk berproses.
Sikap PKB terserah dalam internal PKB sendiri begitu ya.
Beliau kalau dalam setiap kesempatan.
Saya jawab pada teman-teman juga.
Para pendukung Pak Jokowi.
Kita ingin dukungan.
Kepada Pak Jokowi itu.
Totally tidak tanggung-tanggung gitu.
Kita juga dulu pertama kali yang mendukung.
Di pertanyaan terakhir saya ini sebenarnya ini.
Pertanyaan untuk kemudian.
Dicatat selama masa kontestasi.

Apa yang akan dilakukan PKB.
Terkait dengan isu SARA.
Dan lain sebagainya. Kalau mungkin kita tanyakan.
Ke semua partai politik pasti jawabannya adalah menolak.
Isu itu untuk dilakukan sebagai.
Pemenangan dalam kontestasi atau pemilihan umum.
Begitu. Tapi yang perlu.
Tanyakan langkah konkretnya apa kira-kira? Kalau PKB.
Akan seperti apa dengan isu SARA? Apalagi
Melihat maraknya kemudian.
Pemuka agama, berbagai agama ya.
Banyak juga yang mengkritisi bahwa ini adalah terkait.
Dengan politik terkait dengan 2019.

Soal itu? Tentu.
Dari segi track record yang kita.
Munculkan dalam setiap kompetisi.
PKB selalu lebih.
Mengedepankan aspek prestasi, aspek.
Visi misi dibanding dengan.
Aspek-aspek di luar itu sudah.
Track record terbukti dalam seluruh.
Selama ini. Nah, ke depan bagaimana agar
Tidak terjadi, tentu dua.
Yang pertama, penyelenggara pemilu.
Harus memberi ruang.
Seluas-luasnya untuk.
Promosi yang lebih sehat. Jangan.
Juga begitu. Kalau terbatasi.
Maka akan brojol istilahnya.
Resmi. Ini yang
Kemudian informalnya. Yang kedua.
Kita tidak boleh menggunakan.
Ras dan golongan.
Dalam tema-tema kampanye.
Tema-tema kampanye yang baik itu.
Yang tertutup maupun terbuka.
Yang itu justru akan menjadi.
Beban tersendiri bagi kandidat ya.
Melenggang dalam kompetisi itu.
Yang ketiga tentu saja.
Saya dan kita semua harus pakai.
Yang cukup terkenal.
Sudah sangat populer di kita yaitu.
Jangan tanya apa agamanya.
Tapi tunjukkan apa prestasi dan.
Kemampuannya. Kalau itu terus menjadi.
Pertimbangan, maka pendidikan politik.
Kita akan semakin dewasa dan tentu.
Sehat begitu ya demokrasi kita. Tentu pendidikan politik.
Terima kasih Muhaymin Iskandar.
Cak Imin atas waktunya pada malam hari ini.
Perjuangan dari PKB.

Sudah dimulai bulan Agustus ya?
Dan itulah wawancara saya bersama.
Dengan Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa,
Muhaimin Iskandar. Demikian Prime News.
Spesial malam ini, saya Indra Maulana.